Hari Proklamasi Kemerdekaan Republik Indonesia ke-70 telah berlangsung sepekan lalu, tepatnya pada 17 Agustus 2015. Namun, perayaan kemerdekaan tak hanya berlangsung pada satu hari itu saja, melainkan sepanjang bulan yang disebut Agustusan. Salah satu Agustusan yang digelar hingga penghujung bulan ke-8 ini yaitu pameran Langkah Kepalang Dekolonisasi. Pameran seni rupa yang digelar di Galeri Nasional Jakarta mulai 19 hingga 30 Agustus ini.
Menampilkan karya 41 seniman Indonesia, di antaranya Entang Wiharso, Heri Dono, Jumaldi Alfi, yang nama serta karyanya tak asing lagi di galeri maupun balai lelang mancanegara. Dalam kata sambutan sebelum membuka pameran ini secara resmi, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan memuji.
Andalan para seniman merangkum spirit perjuangan dan kemerdekaan ke dalam karya mereka. Dan saya percaya seperti banyak ditulis bahwa peran-peran para seniman di era itu tak kalah dibandingkan dengan para pemikir.
Memang kaum intelektual menjadi perintis kemerdekaan.
Tapi begitu kemerdekaan diputuskan, dideklarasikan, diproklamasikan, lalu semua terlibat.
Kalian luar biasa.
Anies berharap melalui pameran ini para pengunjung dapat merasakan sekaligus merayakan kemerdekaan.
Bagi kita yang hidup di generasi ini, generasi baru, generasi muda, ini kesempatan untuk melihat perspektif yang juga baru.
Karena itu saya mengundang kepada teman-teman datang ke Galeri Nasional, lihatlah pameran ini, rasakan menjadi Indonesia, rasakan kemerdekaan.
Nah, mumpung pameran ini masih berlangsung hingga akhir pekan mendatang, ada baiknya kita menyempatkan diri untuk melihatnya.
Rata-rata semua bagus, cukup serius, dan pengaturannya cukup, ya seperti Anda lihat, bisa menarik.
Pameran tematik ini adalah ruang bagi kita untuk menghormati jasa pejuang sekaligus mengapresiasi karya seni.
Jangan dulu berpikir tentang materi lah, materi itu nanti akan menyertai.
Kamu harus jadi bagian daripada jamaah peradaban.
Kamu harus bisa berkarya yang mendunia karena kamu mampu melihat kepekaan yang ada di Indonesia ini.
Indonesia ini sumber dari segala sumber inspirasi merdeka.